Perkembangan teknologi membuat usaha penyewaan mobil dapat dilakukan secara digital.
Ada aplikasi dan platform digital yang menawarkan berbagai jenis mobil untuk dipinjam.
Salah satu pengguna aplikasi penyewaan mobil, Ruth Laura, mengaku dimudahkan oleh adanya perkembangan teknologi saat hendak menyewa mobil untuk berlibur.
Ada vendor yang udah kenal gitu kan, apalagi di Bali udah ada beberapa kenalan vendor.
Cuman pas itu vendor yang aku kenal itu dia nggak ada mobil matic.
Sementara aku nggak bisa nyetir mobil manual gitu kan.
Jadi ya udah, iseng-iseng iseng-iseng, akhirnya aku coba lihatlah via Traveloka gimana cara pesannya.
Ternyata gampang banget kan, cuman kayak masukin data, terus kamu tinggal pilih mobilnya mau yang mana.
Terus harganya juga kompetitif juga kan sama yang konvensional.
Dan ya lebih mudah aja.
Sih. Jadi sebelum aku berangkat itu aku udah pesen, pas aku nyampe Bali itu tinggal ya udah tinggal ngambil aja.
Adanya layanan peminjaman mobil berbasis aplikasi membuat pengguna dapat meminjam mobil hanya melalui ponsel.
Via aplikasi, pengguna cukup mengirim dokumen seperti KTP, SIM, dan foto selfie.
Pembayaran dilakukan melalui aplikasi untuk mempermudah transaksi.
Dan setelah memilih mobil yang diinginkan, kendaraan akan diantar oleh kustodian.
Dengan adanya aplikasi peminjaman mobil secara online, memang sungguh memudahkan.
Hanya tinggal klik di aplikasi dan langsung diantar ke tempat kita berada.
setelah selesai dipakai mobil akan diambil oleh kustodian
Setelah selesai dipakai, mobil akan diambil oleh kustodian.
Lokasi yang dipilih dan kondisi mobil akan dicek.
General Manager Trevo Brandon S. Carson menjelaskan apa yang membedakan aplikasi peminjaman mobil dengan platform sewa mobil lain.
Dengan Trevo, kamu bisa sewa dengan sopir dan tanpa sopir.
So we truly believe that the e-hailing economy, such as Grab and Gojek, et cetera, will not be a competing industry with Trevo.

Hailing economy or a car sharing economy that allows you to rent a vehicle from one day up until one
Year. So with Gojek and Grab, you're normally facilitating use cases between 25 kilometers and 50 kilometers.
di mana dengan trevo anda bisa mengusir dua ratus lima puluh km sehari
A day. This means that you can rent our vehicles and go anywhere in Indonesia.
Seorang pemilik rental mobil konvensional Arjuno Trans Wahyu mencoba mengikuti zaman dengan beralih ke platform digital.
Perubahan ini membuat rental mobilnya meraih pasar yang lebih luas.
Kalau saya sebagai untuk mengikuti perkembangan zaman.
Tetap harus mengikuti ini ya, teknologi ya Mbak ya.
Karena secara umum banyak juga bagi pelanggan kekinian yang memang sudah hari-hari sudah sangat familiar dengan gadget.
Itu sistem penyewaan mobil berbasis aplikasi lebih memudahkan para pengguna, Mbak.
Karena beberapa informasi penting.
Seperti rental mobil, mana yang paling direkomendasikan?
Komparasi harga, sewa rental, dan review pelanggan sebelumnya itu ada di aplikasi tersebut gitu.
Jadi sangat memudahkan sekali bagi pengguna.
Dengan adanya perubahan sistem penyewaan mobil dari konvensional ke digital.
Banyak sekali pebisnis rental mobil yang kini beradaptasi dengan mendaftarkan mobil sewaannya secara digital.
Ini perubahan ke digital itu kan mungkin kita tidak sebagai bisnis itu memang suatu yang harus kita adopsi ya.
Karena kalau kita lihat di Indonesia sendiri aja, dari menurut datanya APJII,
Jadi memang sebagai bisnis mau tidak mau, mau bisnis besar, bisnis kecil harus mulai beradaptasi ke digital gitu.
Kemajuan teknologi yang dapat mengubah struktur bisnis, memudahkan peminjam bertransaksi.
Dan memberi keuntungan lebih bagi pemilik.
Rental mobil. Tim Liputan CNN Indonesia.